Dikarenakan dia mikir mungkin dia modalnya cuma satu kali ngemodalinnya.
Jadi pesaing yang serius nih buat Hang Tuah dan Hawks.
Cuaca panas juga membuat jumlah panenan turun.